Berseteru di panggung politik, tapi justru berdamai di atas panggung silat.
Itulah yang terjadi di laga puncak pencaksilat Asian Games pada 29 Agustus.
Usai menaklukkan andalan Vietnam,
Pesilat Hanifan Yudani Kusuma naik ke tribun VIP.
Tempat Presiden RI Jokowi dan Presiden Persekutuan Pencak Silat Antarbangsa.
Atau Persilat Prabowo Subianto menonton pertandingan.
Pesilat Hanif memeluk dua tokoh yang akan bersaing di Pilpres 2019 itu.
Penonton yang memadati venue di Padepokan Pencaksilat TMII pun mengapresiasi aksi Hanif.
Dan dua calon presiden RI tersebut.
Ia ingin membuktikan bahwa Indonesia itu damai.
Saya ingin mempersilaturahmi lebih erat lagi kepada seluruh rakyat Indonesia bahwa
Indonesia itu aman dan tentram.
Tidak apa yang kita lihat di sosmed kan, sangat.
Sangat gak enak dilihat.
Sangat gak enak dibaca gitu kan.
Makanya bahwa realitanya tuh bahwa kita tuh.
Bahwa kita tuh saling damai, saling tentram, aman.
Tak hanya penonton.
Aksi Hanif ini juga diapresiasi oleh Presiden Joko Widodo.
Serta Ketua Ikatan Pencaksilat Indonesia Prabowo.
Tadi saya di.
Peluk sama Ivan tadi.
Saya dengan Pak Prabowo nggak tahu kok diajak barengan.
Tapi yang jelas.
Pak Prabowo yang menyampaikan.
Baunya harum karena menang.
Bau apa pun karena menang harum semuanya.
Ingin memberikan selamat kepada teman baik saya.
Saya atas nama masyarakat pencak silat Indonesia.
Mengucapkan terima kasih.
Kepada Bapak Presiden Republik Indonesia.
Bapak Wakil Presiden Republik Indonesia.
Dan Ibu Presiden Republik Indonesia.
Semua hadir di sini.
Di saat-saat kritis ya.
Dibangkitkan semangat untuk
Kita bangga bisa berperan.
Bisa berbuat yang terbaik untuk negara dan bangsa.
Tak hanya berangkulan,
Momen kemesraan Jokowi Prabowo juga berlanjut.
Saat keduanya ngevlog bareng.
Jokowi mengajak Prabowo dan peraih medali emas pencak silat.
Jokowi mengucapkan sesuatu yang langsung ditimpali Prabowo.
Jokowi dan Prabowo bersalaman dan kembali berpelukan.
Suasana itu pun disambut tepuk tangan.
Para penonton yang menyaksikan momen tersebut.
Kehangatan antara Prabowo dan pemerintah.
Sudah terlihat dari awal kehadiran Ketua PDIP Megawati Soekarno Putri.
Serta Wakil Presiden Yusuf Kala.
Saat datang secara terpisah,
Prabowo menyambut kehadiran keduanya.
Meski bersaing di dunia politik,
Namun ternyata olahraga bisa menyatukan semua kalangan.
Apalagi untuk mendukung negara dan bangsa.